Kita kembali ke dalam negeri, di mana seorang pensiunan TNI Angkatan Laut berusia 83 tahun.
Ditemukan tewas dengan sejumlah luka tusukan di tubuhnya di rumahnya di kawasan Karangtengah Cilandak, Jakarta Selatan.
Korban diserang pada Kamis petang saat sedang berada di rumah bersama istrinya.
Suasana haru menyelimuti pemakaman Purnawirawan Angkatan Laut Mayor Hunaidi.
Di TPU Hankam Pondok Labu, Jakarta Selatan, Jumat pagi.
Mayor Hunaidi meninggal dibunuh seseorang yang belum diketahui identitasnya.
Hunaedi ditemukan tak bernyawa dengan luka tusuk di beberapa bagian tubuhnya pada Kamis malam selepas maghrib.
Mayor Hunaidi tinggal berdua bersama istrinya di kawasan Karangtengah, Cilandak, Jakarta Selatan, Kamis malam.
Ia diserang ketika sedang berada di dalam rumah bersama sang istri.
Tidak ada barang yang diambil oleh pembunuh Hunaidi.
Namun, sehari sebelumnya,
Almarhum dirampok di rumahnya.
Uang pensiun sebesar Rp3.200.000 dirampas perampok.
Ada yang
Ada nggak orangnya?
Anggota kepolisian dan warga sekitar sempat berusaha menyergap pembunuh Hunaidi.
Namun, polisi belum menemukan si pembunuh yang diduga telah melarikan diri saat polisi membuka pintu depan secara paksa.
Yang jelas senjata tajam.
Menusuk tiga titik itu.
Kena dada satu, kemudian tangan satu, satu lagi di rusuk.
Kan kita masih belum menemukan yang hilang.
Makanya saya bilang olah TKP masih berjalan terus.
Sementara kita lihat, walaupun ini masih terus-menerus, masih satu.
Masih satu orang.
Tapi ini akan kita kembangkan terus.
Sampai dia ya.
Keluar dari rumah ini.
Terus tadi sampai teman-teman K9 ngecek di titik akhir.
Ya, nampaknya mungkin di situ apakah ada yang menjemput atau bagaimana itu nanti kita dalami lebih jauh.
Kepolisian masih mengejar pembunuh Hunaidi dan mendalami motif di balik kasus ini.